kalau jadi presiden ngapain aja
Ngapain aja? Iya, Pak. Ngapain aja, Pak? Hah?
Ya, memimpin rapat dengan menteri-menteri.
Kemudian pergi ke Aceh sampai ke Papua untuk ngecek itu.
Ngecek jalan bagus enggak?
Ya udah anak-anak, jadi yang paling penting.
Anak-anak belajar semuanya ya.
Jangan lupa selalu ini pakai masker.
Selalu pakai masker ya.
Ya, Pak. Cuci tangan pakai sabun, jangan lupa.